Inilah rekaman video warga yang mengabadikan peristiwa kecelakaan yang dialami sejumlah pengendara roda 2 di Jalan Danau Sunter Selatan, Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Mereka terjatuh setelah melewati polisi tidur atau speed bump yang baru saja dibuat.
Sejak Kamis dini hari hingga Kamis siang, beberapa pengendara roda 2 yang mengalami kecelakaan dan terluka parah hingga tak sadarkan diri.
Para pengguna jalan merasa keberatan dengan adanya polisi tidur ini.
Tadi pagi saya posisi dari arah lampu merah Jubile, itu ada empat si posisi tidur.
Dua saat ini sudah dibongkar, sisa dua lagi.
Nah, itu pagi itu saya sempat kaget.
Jadi nggak setuju mas ada polisi tidur ya? Nggak setuju.
Menurut Kasat Lantas Jakarta Utara Kompol Gusti Sunawa, pihaknya akan melakukan evaluasi karena pembuatan speed bump ini awalnya diusulkan untuk mencegah balapan liar.
Laporan dari masyarakat, ya kan, ada kecenderungan setiap malam libur ada kegiatan balap liar.
Setelah dievaluasi ternyata memang ketinggiannya mungkin agak sedikit tinggi ya kan, sehingga dilakukan perbaikan-perbaikan.
Melihat banyaknya pengendara yang menjadi korban kecelakaan,
Satu dari empat polisi tidur yang dibangun oleh Suku Dinas Bina Marga Jakarta Utara kini telah dihancurkan.
Gunawan Sugro, Jakarta.